Sementara itu, Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan memastikan akan memperpanjang kontrak pelatih Timnas Indonesia Shin Tae-yong.
PSSI akan menawarkan perpanjangan kontrak kepada pelatih asal Korea Selatan tersebut dengan durasi 4 tahun.
Pria yang diakrab sapa Iwan Bule itu menyampaikan rencana tersebut setelah timnas Indonesia menaklukkan timnas Curaçao 2-1.
Di Stadion Pakansari Bogor, Jawa Barat pada Selasa malam.
Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan menilai sejak dilatih oleh Shin Tae-yong, performa timnas semua kelompok umur meningkat signifikan.
Ia berharap mantan pelatih timnas Korea Selatan itu memperpanjang kontrak hingga 4 tahun mendatang.
Adapun kontrak Sinteyong habis pada tahun depan.
Kita minimal 4 tahun seperti yang sekarang, per 4 tahun ya. Nah, jadi insya Allah nanti setelah Shin Tae-yong fokus pada U20 tahun depan, yang memang akan didahului dengan TC.